Alhamdulillah kita bisa sembuh. Jadi ibu-ibu.
Tingginya penambahan angka kasus COVID-19 di 8 kabupaten kota setelah masa Lebaran.
Membuat pemerintah Provinsi Jawa Tengah menginjak rem darurat.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta seluruh kepala daerah dan warganya.
Kembali menerapkan pembatasan kegiatan masyarakat mikrozonasi.
Sebagai cara mencegah penularan COVID-19.
Ganjar bahkan meminta masyarakat melakukan pembatasan wilayah atau lockdown di tingkat RT.
Sehingga penanganan dan antisipasi laju COVID-19 cepat dilakukan.
Apa yang mesti kita lakukan?
Karena kendalinya di PPKM Mikro, maka deteksi kita bisa melihat yang kejadian itu di mana.
Di titik mana, langsung dipetakan.
Kecamatannya mana, desanya di mana, RT-nya di mana.
Nah, begitu ketemu di RT itu mungkin bisa dilakukan lockdown RT.
Dan ini sudah dilakukan di beberapa tempat.
Dengan cara lockdown RT, maka di tempat lain itu relatif masih bisa berkegiatan.
Cuma kita ingatkan cara berkegiatannya juga harus dengan prokes.
Kalau enggak, mereka akan rawan tertular.
8 kabupaten kota di Jawa Tengah yakni Kudus, Sragen, Karanganyar, Wonogiri, Demak, Jepara,
Banyumas dan Cilacap sudah sepekan ini menjadi sorotan.
Seiring tingginya penambahan kasus COVID-19 harian.
Di Jawa Tengah sendiri kasus COVID-19 sudah mencapai angka 203.617 kasus.
Dengan angka kematian sebanyak 12.913 kasus.
Sementara penambahan kasus hariannya rata-rata mencapai 800 sampai 1.000 kasus.